Komisi Nasional Hak Asasi Manusia atau Komnas HAM akan membentuk tim ad hoc.
Untuk mengusut pelanggaran HAM berat terhadap kasus pembunuhan aktivis Munir.
Said Thalib yang terjadi pada 17 tahun lalu.
Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik mengatakan tim ad hoc nantinya akan memutuskan.
Apakah kasus pembunuhan ini termasuk dalam pelanggaran HAM berat atau tidak?
Ia menyebut nama-nama tim ad hoc yang akan mengusut kasus ini akan ditentukan pada sidang paripurna.
Yang akan dilakukan pada awal September mendatang.
Sementara Sekretaris Jenderal Komite Aksi Solidaritas untuk Munir, Bivitri Susanti,
Mengapresiasi tindakan Komnas HAM ini.
Meski begitu, pembentukan tim ad hoc ini seharusnya dilakukan sejak awal.
Untuk membuka.
Adanya indikasi pelanggaran HAM terhadap kasus pembunuhan Munir.
Munir yang dikenal sebagai aktivis HAM tewas diracun dalam penerbangan dari Jakarta.
Menuju Amsterdam, Belanda pada 7 September tahun 2004.

Impunitas, begitu banyak hal yang karena di Indonesia sepertinya ini tidak bisa diaplikasikan, maka tidak dilakukan.
Akibatnya impunitas terjadi terus. Akibatnya tekanan terhadap pegiat HAM, ya kita lihat sendiri sekarang masih banyak ini tekanan terhadap pegiat HAM dan jurnalis terus berlanjut karena ada impunitas ini.